Presiden Joko Widodo secara resmi melepas 25 atlet Olimpiade dari 6 cabang olahraga di Istana Merdeka Rabu pagi.
Presiden Jokowi berharap atlet yang akan berlaga di Rio de Janeiro mulai tanggal 5 hingga 21 Agustus mendatang bisa meraih medali.
Sejak Indonesia mengikuti Olimpiade untuk pertama kalinya di tahun 1952 sudah terkumpul 27 medali dari berbagai cabang olahraga.
Dan pemerintah berjanji akan memberikan tunjangan dana bagi atlet yang meraih medali Olimpiade 2016 yang baru akan berhenti saat yang bersangkutan wafat.
Menpora mengaku saat ini pihaknya baru sanggup memberikan tunjangan dana bagi atlet peraih medali Olimpiade dengan anggaran 6 miliar rupiah per tahun.
Sampai saat ini kita sudah mendapatkan 27 medali di Olimpiade.
Saya menanti siapa yang nanti akan mendapatkan medali yang ke-28, ke-29, ke-30, dan seterusnya.
Sangat membanggakan bangsa dan negara dan rakyat Indonesia.
Jadi jumlahnya kira-kira 27 medali.
Nah, medali emas mendapatkan tunjangan seumur hidup itu per bulan 20 juta, perak 15 juta, dan perunggu 10 juta.
Tentu ini adalah sejarah, jaminan sekaligus memungkinkan bagi semua atlet ayo bermimpi menjadi juara di Olimpiade.